Pertama menikah sama Mas Al.
Apa pun perilaku Mas Al.
Gak aku pedulin banget sih, Pak.
Aku akan tetap menghargai Mas Al.
Selayaknya istri yang selalu melayani suami.
Ya udah, langsung pulang ya.
Akhirnya nyampe juga kita, Mas.
Permisi, bapak dan ibunya mau jemput anak atau mendaftarkan anaknya di sekolah ini?
Putra kidulnya mama sama papa yang ganteng dan rupawan.
Mama sama papa nganternya sampai sini aja ya.
Nanti jemput Kido lagi yo.
Pokoknya nanti di sekolahnya harus pinter ya.
Salim dulu sama Papa dong.
Miss Kiki. Hah? Kamu kenapa?
Seru kan sama mama.
Mbak Andin, Bu. Mbak Andinnya terus sekarang di mana, Bu?
Tadi Andin di sini, tapi sekarang sudah ke kampus.
Jadi Al yang nganterin dia ke sana.
Mas Al, berarti mereka berdua udah baikan dong, Bu.
Berarti Mas Al sama Mbak Andin udah bisa pulang ke rumah.
Aduh, Kiki kangen banget sama Mbak Andin, Bu.
Unfortunately sayangnya belum.
But it's okay. Kita kasih more time. Kita kasih waktu lebih buat Andin.
Padahal Kiki kan udah pengen banget ketemu sama Mbak Andin.
Tapi kenapa sih Mbak Andin ngambeknya itu?
Kok lama banget sih, Bu? Kiki jadi gemes deh.
Tapi tadi bukannya kamu izin ketemu mamanya Randy, kok sekarang sama Randy?
Enggak, Bu, emang tadinya kan Kiki janjian sama mamanya Mas Randy.
Eh, ternyata Kiki ndak nyangka kalau Mas Randy juga ikut, Bu.
Biasanya gitu, dua orang saling kasmaran biasanya kepingin selalu deket-deket.
Ibu bisa aja sih.
Duh, Kiki jadi terbang kan, Bu, kalau digituin.
Mari Bu, kita langsung pulang aja ya.
Soalnya setelah ini saya juga langsung mau ke kantor lagi.
Yaudah, yuk. Oke, ayo Rena.
Papa pergi deh kayaknya.
Kok gak bilang dulu sih?
Kalau Kiki ndak salah.
Anting sebelahnya ini tuh kayaknya ada di Mbak Andin deh, Tante.
Kalau Kiki nggak salah ya Tante, soalnya waktu itu Kiki pernah lagi beresin barang-barangnya Mbak Andin.
Terus Kiki lihat anting ini di kopernya Mbak Andin.
Ma, aku boleh minta tolong gak, Ma?
Apa yang dibilang Kiki, anting yang dipegang sama Mbak Andin itu adalah anting yang sama.
Tapi tolong jangan kasih tahu ke Mbak Andin dulu.
Takutnya nanti Mbak Andin ngiranya kita nuduh-nuduh dia ngambil anting itu.
Elsa minta aku cek anting itu di kopernya Andin.
Apa aku periksa aja koper Andin sekarang?
Apa benar anting itu ada di dalam kopernya?
Iya deh, aku periksa aja sekarang.
Oh, ini dia.
Andin kan ngajar siang, jadi dia pasti belum pulang.
Dan mudah-mudahan Papa juga pulangnya agak lama.
aku gorgeous ya masuk tempat ini
Kok antingnya nggak ada?
Atau dia salah lihat?
Kiki salah lihat.
Tapi dia bilang katanya ada di kopernya Andin.
Ini aku udah cari semuanya.
Kok gak ada?
Mending aku tanya langsung aja deh sama Andin.
Papa udah gak ada, nggak bilang mau ke mana.
Yuk duduk dulu yuk.
Ke sini kan buat balikin anting ini.
Ya ampun, Ma.
Mama buatin teh buat kamu.
Padahal aku bisa loh, Ma.
Bikin teh sendiri.
Ya nggak apa-apa.
Kan gak sering-sering.
Kamu juga pasti lagi capek kan?
Kalau Kiki memang benar bilang.
Anting itu ada di koper Andin.
Kenapa tadi nggak ada ya?
Kamu pilih sendiri kamu mau yang mana ya.
Jadi nggak bisa dipakai.
Tapi kalau Andin tahu anting itu ada di kopernya.
Kenapa waktu itu Andin gak bilang?
Aku tanya aja deh.
Terus kamu ada lihat anting yang cuma sebelah.
Mama Sarah lagi bahas anting dengan Andin.
Iya ma, aku pernah ngeliat itu.
Kamu inget nggak?
Kamu lihat anting itu ada di mana?
Kok nggak ada sih?
Kayaknya aku gak pernah ngeluarin deh anting itu.
Aku pernah ngeliat anting itu ada di koper.
Dan waktu itu sempat aku cari antingnya gak ada.
Aku juga nggak tahu kenapa anting itu di dalam koper ya.
Berarti benar anting itu memang sempat ada sama Andin.
Tapi kalau sekarang nggak ada, berarti ada di mana?
Pasangan anting itu ada di koper Andin.
Tadi Bibi nemuin.
Anting waktu Bibi bersih-bersih sofa di bawah.
Tapi kalau anting itu milik Mama Sarah, bukan punya Andin.
Kenapa bisa ada di rumah aku saat itu ya?
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Boleh masuk? Iya, Nino.
Silahkan masuk. Maaf, Ma, tadi aku nggak sengaja.
Ke dalam kopernya Andin waktu kita pisah.
Tapi yang aku heran, kenapa anting itu bisa ada di rumah ya?
Mama pernah ke rumah waktu itu?
Ada apa ini?
Apa jangan-jangan Elsa pakai anting itu saat ke rumah Andin waktu membunuh Roy?
Lalu anting itu jatuh di sana.
Ini benar-benar gawat sekali buat Elsa.
Nino, ya ampun.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu, terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Dulu mama sama papa pernah datang ke rumah.
Gak lama sebelum aku berangkat dinas waktu itu.
Oh iya, aku sini mau balikin anting mama tadi yang jatuh di.
Terima kasih banyak ya, Nino.
Sama-sama kalau gitu aku permisi, Ma.
Iya, Ndin. Jadi tadi tuh Mama mau jual anting ini karena kan cuma sebelah.
Percuma juga nggak bisa dipakai.
Terus pas di sana tas mama jatuh, antingnya jadinya hilang.
Keluar dari tas, mama cari-cari, eh terus ketemu sama Nino.
Dan saat itu Nino nawarin untuk bantu cari anting itu.
Alhamdulillah ketemu ini.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak ya nino
Kalau gitu aku permisi.
Untung Nino gak tanya-tanya lebih jauh lagi.
fazla kestiripan pak
Udah bilang.
Maaf, Pak, aku tadi cuma mampir bentar.
Karena balikin anting-anting Mama Sarah yang tadi jatuh di mall.
Ini udah mau pulang.
Ya udah kalau gitu.
Papa masuk ya.
Ma, tadi Nino ke sini ngapain?
Beneran cuma ngasih anting kamu?
Bukan ketemu Andin kan?
Iya, dia cuma ngasih anting aku.
Bagus kalau gitu.
Kalau Nino ke sini, nggak ada papa, nggak ada mama.
Nggak usah kamu bukain pintu ya.
Papa dari mana? Papa tadi habis.
Dari kantornya Al.
Papa ngobrol sebentar sama Al. Papa tadi habis ketemu.
Sama Mas Al. Iya. Ada yang Papa bicarain.
Din.
Kita ngomong sebentar yuk di.
Keluar. Mas, sebentar ya.

Gimana? Mama sama
Rena udah kamu antar? Sudah, Pak.
Ada masalah?
saya turut bangun jejaknya
Sarah.
Mau jual antingnya, tapi cuma sebelah, Pak.
Yang sebelah lagi hilang.
Ada di kopernya Bu Andin.
Anting yang cuma sebelah.
Ternyata anting itu.
Punya Mama Sarah.
Kok bisa ada di koper Andin ya?
Papa tadi ke kantornya Al.
Karena papa ingin membahas.
Tentang hubungan kalian.
Dari pembicaraan itu.
Kamu sendiri gimana?
Apa kamu sudah.
Sejujurnya aku masih belum tahu.
Kamu masih takut ya?
Apakah kamu selama menikah dengan Al?
Apakah ada perlakuan Al yang tidak baik sama kamu?
Apakah pernah dia memukul kamu?
Atau dengan sengaja menyakiti kamu.
Ini pertama dan terakhir kalinya.
Mas.
Kamu jangan manja ya.
Kerjain kerjaan kamu sendiri.
Dan jangan pernah sekali-sekali.
Minta bantuan Kiki atau Uya.
Untuk bantuin kamu.
Kamu nyucinya jangan pakai mesin cuci.
Badan saya rusak nanti.
Kalau pakai mesin cuci.
Terus jemurnya di atas ya.
Biar cepet kering.
Pertama menikah sama Mas Al.
Apa pun perilaku Mas Al.
Gak aku pedulin banget sih, Pak.
Aku akan tetap menghargai Mas Al.
Selayaknya istri yang selalu melayani suami.
Rasa kepercayaanku hilang.
Seseorang yang bisa gantiin papa.
Seseorang yang bisa aku percayain.
Untuk selalu ngelindungin aku.
Ternyata dia sangat benci sama aku, Pak.
Kalau Al bisa melupakan dendamnya.
Gimana? Apa bisa? Apa bisa?
Sama aku, Pa.
Kalau aku yang bukan.
Bu Nurul.
Kalau misalkan dia masih belum percaya.
Apa dia akan benar-benar cinta?
Sama aku dengan tulus.
Berikan waktu untuk berpikir.
Gak usah buru-buru.
Dengerin aja kata hati.
Minta sama Allah.
Papa yakin Allah akan memberikan.
Jalan keluar untuk masalah.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Aku.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Mbak Mirna tau gak?
Mas Randy, Mbak Mir.
Tau dari mana?
Tadi siang kan.
Kiki ketemu sama mamanya Mas Randy kan.
Terus habis itu.
Mamanya Mas Randy ngeliat Kiki pakai cincin ini.
Mamanya Mas Randy ngasih cincin ini ke Mas Randy itu.
Biar Mas Randy bisa ngelamar perempuan yang dicintai sama Mas Randy.
Jangan-jangan ini.
Pertanda. Hah? Pertanda. Kalau.
Gitu ya, Ken. Tapi kayaknya nggak mungkin deh, Mbak Mir. Nggak mungkin. Soalnya Mas Randy itu minta buat
Ngelepasin cincin ini dari tangan Kiki. Cuma Kiki nggak tahu caranya kayak gimana. Ini kan cincin.
Dia, Mbak Mir. Tapi kayaknya Kiki bakalan diet aja deh, Mbak Mir. Jadi kan kalau Kiki diet, badan
Kiki kurus, otomatis kan tangannya juga mengecil. Nah, cincinnya bisa tuh dilepasin tuh. Lu mau diet kayak
Gimana lagi? Badan udah kayak lidi. Mau jadi apaan lo? Jadi cengcorang lo. Diet-diet segala. Ya pokoknya.
Kiki harus ngelakuin gimana pun caranya, Mbak Mir, biar cincin itu lepas terus Mas Randy seneng. Pokoknya Kiki.
Bertekad untuk diet mulai hari ini. Oh, jadi begitu ceritanya. Bang Tantega Pak Randy, ayah Kiki disuruh diet. Udah.
Lagi. Kayak baca puisi. Kaget gua. Nih, Kiki kepikiran deh sama Mbak Andin.
Nggak pulang-pulang. Ya emang sih kita itu nggak tahu permasalahannya Mbak Andin sama Mas Al ini apa.
Cuma Kiki tuh pengen menyatukan mereka kembali deh, Mbak Mir.
Gue kasian ngeliat Andin sama Pak Bos.
Berantem lagi. Ntar baik, ntar berantem lagi.
Gue kan pengen mereka tuh baik baik aja gitu loh, pengen bahagia.
Ya kan? Ngeliatnya juga kita enak.
Kiki juga mikir kayak gitu.
Mumpung Andin sama Papa lagi di luar.
Aku.
Aduh, ada aja sih masalah.
Apa benar anting itu jatuh di rumah ini pas?
Pas gue nusuk Roy.
gigi yang keji gue
oh asalnya lagi

Mama aja deh yang makan, aku belum lapar.
Kenapa? Kamu lagi gak enak badan?
Mungkin karena kecapean aja tadi, Ma.
Kok enggak mama duluan aja, nanti aku nyusul.
Kalau lapar aku nyusul ya.
Pokoknya jangan lupa makan, nanti sakit.
Mama udah cari anting ya?
Elsa, Mama udah cari anting itu di dalam kopernya Andin.
Tapi nggak ada.
Dan akhirnya mama tanya langsung sama Andin.
Andin bilang dia memang sempat.
Lihat anting itu di dalam koper.
Dan dia juga nggak tahu ke mana.
Ya mama juga nggak tahu, sayang.
Dan mama rasa.
Andin juga gak ngerti apa apa deh soal itu.
Elsa, ada yang lebih penting lagi.
Mama mau kasih tahu sama kamu.
Kalau tadi Nino datang ke sini.
Jadi tadi Nino datang.
Dan dia sempat mendengar pembicaraan Mama sama Andin soal anting.
Dan akhirnya Nino cerita.
Kalau anting itu dia yang masukin ke dalam kopernya Andin.
Pada saat mereka waktu mau bercerai dulu.
Anting itu jatuh waktu gue bunuh Roy.
Dan anting itu ditemuin sama Nino.
Nino masukin anting itu ke kopernya Mbak Andin.
Karena dia nyangka itu antingnya Mbak Andin.
Terus gimana anting itu sekarang?
Anting itu bisa-bisa jadi barang bukti.
Sayang, kamu masih denger mama kan?
Elsa tenang ya.
Kalau mama yang pakai anting itu waktu mama datang ke rumahnya.
Jadi sekarang tolong kamu tenang, jangan panik.
Tapi apa benar?
Kamu memakai anting itu.
Pada saat kamu.
Udah, Mama udah nggak usah ngomong gitu lagi.
aku nggak mau sampai ada yang
Gak mau sampai ada yang dengar.
Ya udah kalau gitu ya.
Kamu baik-baik. Kalau ada apa-apa kamu telepon mama.
Ingat apa yang Mama bilang, kamu harus selalu tetap terlihat tenang.
Makin lagi ya.
Lion. Aduh, pinter banget.
Aduh, Oma seneng deh. Cucu Oma pinter banget.
Jadi gini, Bu.
Aku mau dengar.
Reina mau denger juga.
Oke kalau gitu.